Bagaimana perkembangan penyelidikan temuan potongan jari dalam sayur lodeh? Bergabung melalui sambungan Skype Iptu Jafar Alkatiri, Kasat Reskrim Polres Belu. Selamat malam, Pak Jafar.
Baik, Pak Jafar, saya belum bisa mendengar suara Pak Jafar. Selamat malam.
Baik. Pak Jafar, selamat malam.
Baik, sudah terdengar jelas Pak Jafar.
Pak Jafar, apa petunjuk terbaru terkait dengan temuan jari di dalam sayur lodeh yang belakangan menghebohkan setelah pemeriksaan sejumlah saksi, Pak Jafar?
Dapat saya jelaskan bahwa petunjuk baru.
Mana temuan potongan jari tersebut berada dalam sayur lodeh.
Overloaded itu.
Di sayur, tempe, dan tahu.
Yang mana potongan jari tersebut berada dalam potongan tahu.
Bagaimana disampaikan pihak lapor.
Baik, artinya sejauh ini dipastikan bahwa potongan ibu jari tersebut berasal dari pabrik tahu.
Apa pemeriksaan yang sudah dilakukan terhadap baik pengelola atau pekerja?
Yang berasal dari pabrik tahu tersebut.
Sehingga kita bisa mencari tahu jari atau ibu jari yang ditemukan ini milik siapa dan bagaimana selanjutnya.
Untuk pemeriksaan yang kami lakukan terhadap para pekerja di pabrik tahu tersebut.
Yang mana ada dua berikan keterangan milik salah satu pekerja.
Yang menyatakan bahwa.
Mereka mengetahui asal usul dari kita.
Juga golongan dari.
Nah, kami juga sudah melakukan pemeriksaan terhadap potongan atau jari dari pekerja.
Juga yang di tempat pembuatan tahu.
Dan semuanya menunjukkan tidak ada yang mengalami luka pada jari.
Artinya.
Potongan jari tersebut?
Berdasarkan hasil keterangan dari pelapor yang memakan sayur lodeh tersebut.
Diketahui bahwa jari tersebut berada dalam potongan tahu.
Pada saat yang bersangkutan akan mengamalkan tahu ternyata.
Kalau tadi Pak Jafar sampaikan setelah pemeriksaan dari karyawan atau pekerja yang ada di pabrik tahu tersebut.
Tidak ada yang menunjukkan indikasi ada luka atau pekerjaan terluka jarinya.
Artinya itu kemungkinan besar berasal dari luar pabrik tahu tersebut.
Apakah mungkin dari ketika bahan bahan pembuatan tahu itu didapatkan?
Apakah sudah sampai sejauh itu pemeriksaannya?
Untuk sementara kami masih terkait dengan bahan-bahan baku untuk pembuatan tahu.
Tempat pembuatan tahu itu menyatakan.
Bahan baku buat itu di wilayah Atambua.
Jadi ada satu tempat yang bisa ketik dan dia beli tempat foto buat.
Kami lakukan pemeriksaan terhadap tempat letak bahan baku.
Artinya sudah pemeriksaan sudah semakin mengerucut ke asal bahan baku di salah satu wilayah yang ada di Nusa Tenggara Timur, begitu ya Pak Jafar ya?
Apakah secara pemeriksaan forensik juga sudah dilakukan sehingga bisa mengidentifikasi misalkan melalui sidik jari atau pemeriksaan bagaimana kondisi sidik jari atau ibu jari tersebut ketika ditemukan?
Apakah masih bisa dilakukan pemeriksaan secara forensik?
Ini kami lakukan koordinasi dengan sakit darat.
mengambil langkah lanjutan setelah.
Bawa barang bukti atau.
Jari, potongan jari tersebut ke rumah sakit.
Oke, tapi belum ada hasilnya, Pak Jafar?
Belum ada hasilnya.
Nanti akan berkembang lebih.
Kita akan pantau terus bagaimana perkembangan terkait dengan temuan jari yang ada di sayur lodeh.
Terima kasih, Pak.
Ibtu Jafar Alkatiri.
Sudah bergabung berbincang bersama kami di CNN Indonesia.
Selamat malam, Pak Jafar.